Informasi selanjutnya, tawuran dua kelompok remaja di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat merenggut korban jiwa.
Korban tewas akibat pukulan benda tumpul di bagian kepala.
Dari rekaman video yang beredar, tawuran remaja terjadi di Jalan Arteri Tol Cibitung, Cikarang Barat.
Kabupaten Bekasi pada Jumat dini hari kemarin.
Dua kelompok remaja saling serang menggunakan petasan dan pipa besi.
Akibatnya seorang remaja berusia 18 tahun meregang nyawa.
Korban tewas akibat luka parah pada bagian kepala karena pukulan benda tumpul.
Tawuran dua kelompok remaja ini diduga dipicu saling ejek melalui aplikasi WhatsApp.
Jenazah korban dimakamkan di permakaman umum tak jauh dari kediaman korban.
Kasus tawuran ini kini dalam penanganan Polsek Cikarang Barat dan Polres Metro.